Membongkar aib suami sendiri.
Harus segera dilaksanakan.
Lupain aku ya, Mas.
Kapan pun aku gak akan pernah bisa lupa sama kamu.
Aku akan tetap cinta sama kamu.
Makanya aku mau kita berjuang bersama-sama demi cinta kita, Mira.
Gak usah ngambek kayak gitu dong.
Tenang aja.
Kan aku nikahin dia juga.
Untuk memenuhi kebutuhan aku.
Yang nanti juga bakal kamu nikmatin kan?
Ya kamu enak dapat dua.
Ini semua kan udah bagian dari rencana kita.
Mumpung orang tuanya itu bisa aku setir.
Aku nggak mungkin ngelakuin ini kalau.
Bikin malu ya kalau aku datang nggak mewah, nggak pakai mobil bagus.
Masa naik kendaraan umum?
Umum, kamu DP-in aku mobil deh.
Mas, kan Mas malam udah ambil uang di kamar.
Oh, jadi kamu gak ikhlas uangnya buat suami kamu ini?
Bukan gitu, Mas. Aku ikhlas kok.
Aku tuh buru-buru mesti berangkat kerja.
Aku mesti mampir, Mas, ke rumah Bapak, mau antar makanan.
Yaudah, bagi uang lagi deh.
Ya habis dong Mira, yang namanya juga meeting kan pakai modal.
Apalagi menjamu klien untuk dapetin proyek gede.
Terima kasih ya.
Ini namanya istri yang mendukung suami.
Kamu itu nggak mungkin sukses kalau nggak ada doa dari suami kamu ini.
Ya, udah pergi sana.
Kalau gitu, Mira berangkat kerja lagi.
Iya, Papa cuma ingin tahu.
Ya kan? Pasti nggak salah.
Yang penting Papa ingin kamu selalu bahagia.
Papa berterima kasih karena kamu sudah membantu Papa menjalankan perusahaan kita.
Oke, Opa, sekarang Mira berangkat kerja ya.
Buka pintunya, Mas. Aku lagi tidur.
Nggak jadi, di cancel.
Lagipula aku capek, aku perlu istirahat.
Makanya aku tidur.
Kamu pakai balik lagi.
Lain kali jangan yang ketinggalan dong ah.
Ganggu orang.
Lain kali nggak usah ada yang ketinggalan gitu ya.
Bau parfum apa ya, Mas?
Ya, nyengat banget.
Bukan parfum aku, Mas.
Kamu nuduh aku selingkuh ya? Hah?
Pasti kamu nuduh aku bawa perempuan lain ke sini.
Kenapa sih kerjaan itu curigaan terus?
Kalau terus-terusan kamu curigaan kayak gini tuh nggak sehat.
Lama-lama aku selingkuh beneran nih.
Aku capek, aku ngantuk, mau tidur.
Udah, saya pergi kerja.
Ayo pergi pergi ya.
Jangan kasar gitu dong.
Kalau kamu nggak bisa ngasih aku mobil.
Aku pergi dari sini.
Cuma aja jadi istri nggak bisa diandelin.
Tau gitu aku kerja aja di luar kota sana.
Daripada di sini dicurigain enggak sama kamu.
Udah sana pergi.
Kasih, Bu. Permisi. Iya. 60 juta.
ya.
aku haus selalu kurang
aku tak peduli denganmu
atau tahu yang lagi
aku tak tahu apa yang
Aku nutupin semuanya.

Kali aja kamu cerita ke papa kamu tentang aku.
Tanggung sendiri akibatnya.
Cepat, aku butuh.
Ada lagi yang bisa ku lakukan. Mas.
Dengar, aku sangat butuh uang saat ini.
Nanti kalau usahaku berhasil.
Aku pasti kembalikan ke kamu.
Uang kamu, uangku juga.